Saudara-saudari, hari ini terjadi penambahan yang signifikan, yaitu sebanyak 4.176 kasus.
Oleh karena itu, peran kita semua sangat penting.
Ingat selalu pesan saya sebelumnya, pemerintah 3T, kita 3M.
Tetap saja, yang paling manjur untuk mencegah penularan COVID-19 yang bisa kita lakukan adalah 3M.
COVID-19 memang masih mengintai.
Bukan saatnya kita lengah dan meruntuhkan pertahanan kita dalam menerapkan disiplin 3M.
Cara terbaik mengalahkan pandemi adalah dengan memutus transmisi atau penularan.
Karena mencegah lebih baik daripada mengobati.